Rencana dibukanya sekolah tatap muka di tengah pandemi membuat sejumlah pihak khawatir karena
Menyangkut keselamatan anak. Hal ini semakin mengkhawatirkan di mana adanya penelitian terbaru.
Yang menyebut anak-anak berpotensi tinggi menularkan virus COVID-19 ke lingkungan sekitar.
Seperti ke teman-teman, orang tua, dan guru. Penelitian tersebut dipublikasikan di Journal of
Pediatrics Amerika Serikat pada 20 Agustus lalu, di mana anak-anak yang diteliti memiliki jumlah
Virus atau viral load yang lebih tinggi. Penulis dalam penelitian ini juga menyebut bahwa anak-anak
Yang terpapar COVID-19 tidak menunjukkan gejala. Hasil penelitian tersebut tentunya mengejutkan.
Termasuk bagi Khairul Anwar Nidom, guru besar biomolekuler Universitas Airlangga, Surabaya.
Nidom menilai temuan mengejutkan dari Amerika Serikat tersebut menjadi peringatan.
Bagi pemerintah yang ingin membuka sekolah tatap muka. Saya agak kaget membaca jumlah virus.
Yang pada anak-anak itu, pada remaja itu, karena dengan angka 6,2 sampai 8,3 log 10 RNA itu sudah.
Mampu menginfeksi makhluk hidup. Tetapi laporan itu kan menunjukkan bahwa anak-anak ini tidak.
Sebagian besar tidak menunjukkan gejala klinis.
Rencana pembukaan sekolah tatap muka diprotes oleh Persatuan Guru Republik Indonesia.
PGRI Kota Surabaya, di mana Kota Pahlawan saat ini tergolong dalam zona merah. Selain itu, adanya
Temuan 137 guru SD dan SMP positif COVID-19. Empat di antaranya meninggal dunia berdasarkan data gugus.
Tugas COVID-19 Kota Surabaya hingga 21 Agustus. Selain itu, ada beberapa sekolah yang juga ditutup.
Akibat adanya temuan kasus positif COVID-19.
Untuk rencana tatap muka, saya kira untuk saat ini untuk Surabaya kurang tepat, kurang pas, karena
Kemarin juga Bu Wali Kota memberikan surat edaran kepada seluruh jajaran kependidikan bahwa mulai
Tanggal 18 Agustus kemarin sampai
Batas waktu yang belum ditentukan, guru-guru dan tenaga kependidikan itu WFH.
Badan Kesehatan Dunia WHO juga menyebut anak-anak dapat terkena.
COVID-19 di sekolah karena virus dapat bersirkulasi di lingkungan sekitar.
Berdasarkan data dari Ikatan Dokter Anak Indonesia hingga 10 Agustus, tercatat ada 59 anak meninggal dunia.
COVID-19 dan lebih dari 3.900 positif COVID-19. Dengan demikian, keselamatan anak-anak di tengah pandemi.
COVID-19 perlu diperhatikan, mengingat virus COVID-19 dapat menyerang siapa pun termasuk anak-anak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.